Lalu bagaimana caranya untuk menjadi wisatawan bertanggung jawab? Apa saja yang harus dilakukan? Kita akan bahas dalam Menjadi Wisatawan Bertanggung Jawab.
Siapa di antara Anda yang sudah rindu liburan?
Sudah rindu untuk naik pesawat lagi?
Beberapa dari Anda mungkin awalnya sudah menyiapkan rencana liburan ya, bersama dengan keluarga atau kerabat Anda.
Beberapa destinasi wisata menjadi tujuannya, misalnya Pantai Nusa Dua Bali yang satu ini.

Atau Anda sudah berencana untuk menyaksikan beragam festival budaya seperti Festival Mulut Seribu di Nusa Tenggara Timur ini?
Atau mungkin Anda merencanakan untuk berwisata di Candi Borobudur yang ada di Jawa Tengah.
Bicara soal destinasi wisata, Indonesia memang memiliki segudang destinasi wisata kelas dunia yang menjadi magnet.
Baik itu wisatawan dalam negeri maupun mancanegara, karena tidak hanya panorama alam yang indah saja.
Tapi juga Indonesia kaya akan budaya dan.
Juga tradisi.
Tapi selama masa pandemi COVID-19, kerinduan kita untuk berwisata harus juga diimbangi dengan tanggung jawab untuk terus menerapkan protokol kesehatan.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia menerapkan konsep ini.
Ada konsep CHSE yang menjadi protokol kunci dalam menjalankan kegiatan pariwisata di Indonesia.
Penerapan ini dilakukan di tiap destinasi wisata maupun lokasi yang terkait dengan pariwisata.
Kita akan bahas satu persatu.
Yang pertama adalah penerapan konsep cleanliness atau kebersihan.
C. Artinya setiap tempat wisata ini harus bebas dari kotoran, berupa debu, sampah, bau, harus bebas juga dari virus, bakteri patogen, dan bahan kimia berbahaya.
Selain itu, tempat wisata juga harus memastikan kondisi kesehatan di sana.
Konsep health, harus ada aturan kesehatan terhadap manusia dan lingkungan.
Baik itu melalui pencegahan, perawatan, pemantauan, dan pengendalian kesehatan.
Juga melalui promosi peningkatan parameter lingkungan dan mendorong penggunaan teknologi serta perilaku ramah lingkungan dan juga sehat.
Selain itu, tempat wisata juga harus memperhatikan bagaimana sih sebenarnya keamanan di tempat wisata tersebut.
Harus memastikan bahwa bebas dari risiko, bahaya, pencemaran, ancaman, dan gangguan baik yang bersifat permanen maupun yang non permanen.
Dan selanjutnya memastikan bahwa pelaksanaan wisata Anda harus memegang konsep atau sesuai dengan protokol kelestarian lingkungan.
Salah satunya dengan apa?
Ini dengan menerapkan konsep zero waste management, harus ada penerapan strategi dan kebijakan dalam pengelolaan sampah yang baik oleh pengelola destinasi wisata.
Nah, konsep ini pun harus dipenuhi.
karena kalau penyelenggara wisata tidak memiliki penggunaan sampah maka mereka harus memiliki penggunaan sampah yang baik
Harapannya bisa mencapai tujuan nih.
Tujuannya yang pertama adalah protokol kesehatan di destinasi wisata bisa benar-benar berjalan dengan baik.
Dipastikan lewat penerapan konsep CHSE tersebut.
Dan selanjutnya, dengan adanya penerapan protokol kesehatan yang baik, diharapkan dapat meningkatkan kepercayaan wisatawan terhadap destinasi dan industri pariwisata di Indonesia.
Dan yang terakhir, setelah ada konsep ini bisa ada peningkatan nih di pergerakan.
Dan kunjungan wisatawan di Indonesia.
Sebagai upaya menjamin keselamatan dan keyakinan wisatawan untuk berkunjung ke Bali,
Seperti yang kita tahu, Bali merupakan tujuan favorit kunjungan wisata di tanah air.
Di tengah pandemi ini, Provinsi Bali juga mewajibkan seluruh pelaku wisata yang ada di sana untuk menerapkan protokol kesehatan.
Yang pastinya telah tersertifikasi dan terverifikasi.
Kita akan lihat bersama bagaimana penerapan protokol kesehatan di sektor pariwisata di Bali.
Pariwisata menjadi sektor paling terpuruk sejak pandemi COVID-19 melanda dunia, termasuk di tanah air.
Pandemi COVID-19 menyebabkan diberlakukan pembatasan hingga larangan bepergian ke berbagai negara.
Termasuk menutup objek wisata sebagai upaya mencegah penularan COVID-19.
Pemerintah Bali bekerja sama dengan Asosiasi Pariwisata akan melakukan verifikasi terhadap usaha pariwisata.
Di seluruh kabupaten dan kota di Bali, sesuai standar yang ditetapkan WHO, yakni cleanliness, health, safety.
Khususnya di sektor usaha industri pariwisata, mulai dari hotel, restoran, transportasi, daya tarik wisata.
Itu semua kita harus pastikan dapat menerapkan protokol kesehatan dengan baik melalui upaya sertifikasi.

saat ini terdapat sekitar empat ratus lima puluh satu hotel baik bintang satu hingga lima termasuk non bintang dan enam puluh satu daerah
saat ini terdapat sekitar empat ratus lima puluh satu hotel baik bintang satu hingga lima termasuk non bintang dan enam puluh satu daerah
Satu daerah tujuan wisata di seluruh Bali telah mendapat sertifikasi protokol kesehatan dari Dinas Pariwisata Provinsi.
Verifikasi dan sertifikasi usaha pariwisata terbagi dalam tiga aspek.
Yakni dilihat dari sisi produk, pelayanan, dan pengelolaan yang sesuai dengan protokol kesehatan.
Dalam verifikasi ini ada tiga aspek utama yang kita jadikan acuan.
Yang pertama itu adalah sisi produk.
yang kedua adalah sisi produk
Kemudian sisi pelayanan, dan juga sisi pengelolaan.
Penerapan protokol kesehatan juga wajib diterapkan di masing-masing hotel.
Seperti mencuci tangan, cek suhu tubuh, physical distancing,
Pengunjung di pusat perbelanjaan pun wajib melewati protokol kesehatan sebelum berbelanja.
Penerapan protokol kesehatan di kawasan wisata diharapkan dapat menambah kepercayaan pengunjung berwisata.
Meski di tengah pandemi COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.
Di tengah pandemi seperti ini kita harus menjadi wisatawan yang bertanggung jawab.
Hal pertama yang wajib dilakukan adalah selalu memastikan bahwa diri Anda dalam kondisi sehat saat bepergian.
Jika merasa ada gejala sakit, sebaiknya Anda di rumah saja dan konsultasikan kesehatan Anda kepada dokter atau layanan kesehatan lain.
Yang kedua, ini wajib pakai masker.
Pakai maskernya harus yang baik dan benar, harus menutup dari hidung hingga ke dagu.
Pastikan tidak ada rongga-rongga yang ada ya di masker Anda, tidak ada udara yang masuk begitu.
Dan selanjutnya juga Anda harus menggunakan masker dengan efektivitas tinggi.
Ganti selalu masker Anda tiap 4 jam sekali.
Dan saat Anda akan membuang maskernya, perhatikan juga karena sesuai dengan konsep CHSE tadi.
Kita harus juga menjaga lingkungan.
Pastikan bahwa Anda tidak membuang sembarangan masker Anda.
Karena apa? Masker sekali pakai ataupun masker kain yang sudah digunakan.
Itu sudah menjadi limbah infeksius.
Pasti Anda tidak mau ya maskernya itu kemudian bisa membahayakan orang lain.
Konsep selanjutnya Anda harus rajin mencuci tangan minimal 20 detik.
Pastikan selalu mencuci baik itu di punggung tangan, sela-sela jari, dan juga di bawah kuku.
Bagian-bagian yang sering terlupakan.
Dan pastikan selalu menjaga jarak, jaraknya berapa?
Meter sampai 2 meter, ini minimal.
Harus diterapkan konsep jaga jarak.
Selanjutnya, untuk menjadi wisatawan yang bertanggung jawab.
Anda juga harus mematuhi aturan yang ada di tempat wisata.
Membawa botol minum dan juga alat makan sendiri.
Gunanya untuk memastikan bahwa Anda tidak menggunakan alat makan bersama.
Karena ini juga nanti akan mengurangi risiko terpapar COVID-19.
Dan dengan menggunakan botol minum sendiri.
Ini juga Anda ikut serta mengurangi pemakaian kemasan air minum sekali pakai.
Selanjutnya pastikan selalu menjaga kebersihan.
Hormati penduduk sekitar dan juga upayakan untuk membeli produk lokal.
Untuk bisa membantu perekonomian warga lokal yang ada di sana.
Jangan lupa juga bawa tas belanja.
Karena biasanya sejumlah tempat wisata sudah tidak lagi menyediakan.
Kantong belanja sekali pakai.
Usai berwisata, usai melakukan segala hal ini.
Jangan lupa untuk terus kembali melakukan protokol kesehatan.
Ganti pakaian Anda, bersihkan barang-barang Anda yang Anda bawa.
Telepon genggam, tas, kacamata, sering terlupa ya.
Bersihkan dengan cairan disinfektan.
Berbagai cara pastinya dilakukan untuk tetap bertahan saat pandemi COVID-19.
Jangan abai, marilah kita saling jaga dengan terus menerapkan protokol kesehatan.
Di mana pun Anda berada, termasuk saat berwisata.
Jaga diri Anda, jaga keluarga Anda, dan mari kita bersama-sama menjaga Indonesia.